Hobi memfoto seorang model dalam event fotografi mungkin sudah biasa.
Namun salah satu rumah pub dan resto di Surabaya ini menyajikan sensasi berbeda bagi pengunjungnya.
Para model berpose sambil diiringi hentakan musik DJ yang atraktif.
Bagaimana serunya kolaborasi kontes fotografi dan DJ ini? Berikut liputannya.
Cantik, anggun, dan seksi. Inilah penampilan DJ Cindy saat meracik musik disco.
Hentakan musik keras dari ramuan panel-panel mixernya membuat suasana pub dan resto di Jalan Basuki Rahmat ini semakin meriah.
Ya, untuk memberikan suasana berbeda pada kontes fotografi kali ini.
Sengaja mengkolaborasikan aksi female DJ dengan model cantik.
Entertainment. Jadi kalau dengan konsep yang lain mungkin mereka hanya murni foto hunting biasa.
Mereka mengadakan workshop biasa dengan model seperti itu.
Kalau kita lebih membawa taste entertainment.
Sederet model cantik dari Jakarta dan Surabaya dihadirkan memanjakan lensa para pecinta fotografi.
Dan beginilah aksi para model cantik saat berpose.
Berbagai gaya dan pose ditampilkan demi memuaskan keinginan para fotografer.
Memotret pose model bukan sesuatu yang mudah.
Dibutuhkan keahlian, pencahayaan yang pas, dan tentunya konsentrasi tinggi.
Tak jarang demi mendapatkan angle menarik, para pemburu gambar harus rela berdesakan naik meja, bahkan tidur di lantai.
Kalau susah sih ya susah, kalau dibilang mudah ya mudah. Tergantung.
Susahnya nggak konsen, Mas, kalau lihat cewek cantik.
Oh gitu ya. Iya.
Sementara bagi sang DJ sendiri, penampilannya kali ini merupakan pengalaman baru.
Asik banget loh.
Selain nge-DJ juga kita juga bisa menghibur orang banyak gitu. Terus.
Jadi Juga ikut-ikutan di foto.
Nah, bagi Anda yang hobi memotret, tak ada salahnya mencoba salah satu aliran fotografi ini.
Selain bisa menyalurkan hobi, Anda sekaligus bisa cuci mata.